Wah, saya sudah keliling, Ustadz. Gitu.
Nah, jadi Ustadz.
Saya sudah mengecek.
Sobri, Indra, Lukman.
Bahkan sebelum Pak De.
Kasian juga ya mereka.
assalamualaikum pak deh
Assalamualaikum, Pak De.
Ketika ada orang mengucapkan salam.
Dan yang menjawab salam itu sendiri.
Pakde diem aja.
Kenapa sih? Jawab dong.
Paling enak.
pak deh enak banget
Oh.
Coba deh lihat sini deh kok.
Pantes telur rebus pakai diemut begitu.
Apaan sih itu?
Bentar Pak de ya, maaf ya.
Coba lihat.
Ini kue siapa nih?
Ya, Positi.
Jangan begitu dong.
Itu kue punya Pak De.
Tadi dari si Sobri.
Kalau jatahnya Pak De.
Berarti Pakde nggak bisa makan.
Kamu aja sakit gigi.
Tenang, Pak De.
Ntar saya ceritain rasanya.
Bentar, Pak de ya.
Pakde mau?
Pakde mau gak sih?
Ini rasa kuenya itu.
Rasa vanila, Pak De.
Ada campuran putih telur.
bentar pak deh ya kurang keras aja nih
Dengan gula pasir 500 gram.
gak apa apa pak deh mau
Saya tuh orangnya nggak tegaan, Pak De.
Suapin.
Mentang-mentang wota.
Masih makan aja nih kue tartnya.
Siapa yang iri?
Kan aku udah dikasih.
Ya, itu kan dari aku.
Dari Ustazah Bella, bukan dari kamu kan?
Enggak sih, orang kuenya kue aku.
Tapi punya aku.
Tapi dari Ustazah Bella.
Ada.
Jangan berantem mulu.
Karena berantem itu dari setan.
Kok dimatiin lampunya?
Aku masih mau makan.
Enak loh, masih banyak loh.
Sesudah makan kue tart.
Sebelum wudhu sama tidur. Biar gigi kita dijaga sama Allah Subhanahu wa taala. Betul tidak? Ya emang aku kayak
Kalian, gigi aku mah sehat, dirawat dengan baik. Biarin aja dong. Nanti dia ini yang ompong.
Pak Satpam melihat anak-anak nggak? Soalnya saya nunggu di kelas dari tadi, mereka pada belum.
Nongol. Waduh, saya juga belum lihat, Ustadz. Mungkin masih pada tidur kali. Ya Allah. Kalau Ustadz.
Musa ngeliat gak? Musa mungkin lagi sholat di masjid. Aduh. Kayak ada orang ya? Iya, satpam. Kayaknya sih suaranya.
Asalnya dari kamar Indra deh.
Ini mah dari kamarnya si Indra ini. Ya, tadi kan saya ngomong. Ya udah ke sono sono. Ustaz, kita ke sono. Ayo, Pak Satpam. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Kalian berdua ini kan ada kelas, kenapa masih di kamar?
Waalaikumsalam. Lah, bocah lagi aja ini. Sobri, Ustaz. Ya, saya juga, Ustaz. Ya, Ustaz. Astagfirullahaladzim.
Jadi kalian semua pada sakit gigi.
Gigi. Gara-gara makan kue tar.
Semalam. Terus langsung tidur ya?
Astagfirullahalazim. Ya udah, Pak Satpam. Iya, Ustaz. Tolong ambilin obat penghilang rasa nyeri.
Di rumah UKS ya. Siap, Ustaz. Haikal, Dodot, kalian temenin Pak Satpam. Ya, Ustaz. Ya udah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya udah, Sobri, Sobri kamu duduk.
Astagfirullahaladzim. Haha. Ustadz Musa yang mulia satu sakit gigi.
Saya sudah keliling Ustadz gitu. Nah, jadi Ustadz, saya sudah mengecek Sobri, Indra.
Lukman juga pada sakit gigi bahkan sebelum Pak De. Masya Allah, kasihan juga ya mereka. Tapi.
Ngomong-ngomong, Ustadz Musa ke mana ya? Oh iya ya. Ustadz Musa nggak ada ya? Dari tadi belum lihat, Ustadz. Ustadz Musa? Ustadz Musa?
Ustadz Musa, Ustadz, Ustadz Musa, ke mana ya? Duh, saya malu kalau sampai.
Ketawa sakit gigi. Apalagi kalau Ustazah Abel tahu. Aduh, malunya. Ustadz, Ustadz Musa.
Astagfirullahaladzim, Ustadz. Ustadz Musa ngapain di situ?
Ngapain di situ? Saya ini. Saya juga nggak tahu ngapain. Saya lagi nyari koin. Koin jatuh.
Maaf, pipinya kenapa cubi-cubi begitu?
Oh, Ustadz Musa sakit gigi juga kan ya? Iya. Hanya nggak pengen hanya ngomong aja.
Udah Ustadz, Ustadz Musa nggak usah malu kalau sakit gigi. Nanti biar saya ambilin obat pereda nyeri ya.
Nih, kita bawa obat sakit gigi yang tradisional, yaitu bawang putih. Oh, enak gitu. Enak. Nih, nih, nih. Sakit awalnya enak. Ya akhir.
Nah, bawang ini nanti kasih ke gigi kalian berlubang. Kalau kalian gak kuat.
Tenang, Pakde.
Lah ngapa sih? Lah bukan pakai ini sih, mengambil doang. Aduh. Jangan pakai itu, sakit.
Bukan, saya ngambil doang, memang kebetulan ketemu di sini.